Gue gak mau ketemu sama batu bata.
Soalnya emang gue juga udah gak ada urusan lagi harusnya sama dia.
Biar gue aja yang turun, Put.
Terus kamu kenapa semarah itu?
Ya kan Daddy tahu sendiri aku lagi diet mau ngurusin badan.
Masa pagi-pagi gini disuruh makan coklat sih?
Kan bikin gendut.
Hampir aja ketahuan.
Siapa sih yang lupa tutup pintu?
Ada-ada aja sih.
Awas ya kalo keulang lagi.
Your daddy belum tahu juga kan kalau lo tuh pura-pura buta.
Ya belum tau lah.
Dia belum tahu sama sekali.
Kalau sampai ketahuan ya semuanya bubar.
Lo mendadak bisa datang ke sini.
Rubah tempatnya jadi di sini.
Gue lagi butuh temen ngomong.
Ya ini lagian juga si Gio tuh lagi banyak urusan kali.

Kamu yakin gak mau pamitan dulu sama pangeran?
Karena aku udah sepakat, Bu, sama dia.
Kita nggak akan saling tegur lagi.
Dan harusnya dia sadar akan hal itu.
Jadi aku nggak perlu negur dia dan dia juga nggak perlu negur.

Lo emang kelihatan bisa ngindarin pangeran, Put.
Hati lo gak akan semudah itu ngejalanin semua ini.

Tapi gue udah mutusin ini.
Gue gak mau kenal lagi sama batu bata.
Karena gue gak mau punya masalah lagi.
Apalagi batu bata juga harus fokus dampingin Mel.
Gue gak mau ketemu sama batu bata.
Soalnya emang gue juga udah gak ada urusan lagi harusnya sama dia.
Biar gue aja yang turun, Put.
Lo minggir gak?
Urusan gue sama usus goreng.
Bukan sama lo.
Gue akuin ya.
Lo tuh emang licik banget jadi orang.
Licik banget tau gak?
Lo pinter manfaatin kesempatan dalam kesempitan.
Lo manfaatin situasi ini karena lo tahu.
Lo mau deket sama usus goreng, iya kan?
Kalian kenapa berantem di sini?
Tante tenang ya.
Aku cuma mau peringatin pangeran.
Aku mau ketemu sama usus goreng, Bu.
Ngapain lo masih ganggu Putri?
Biarin Putri lepas dari masalah ini.
Lo gak usah ikut campur.
Lo sengaja kan?
Lo sengaja kayak gini supaya gue jauh dari usus goreng.
Pinter banget lo jadi orang.
Emang itu kan kenyataannya.
Gue mau ketemu sama usus goreng.
Ini bukan urusan lo.
Tahan emosi kamu.
Lebih baik kamu pulang ya sekarang.
Aku cuma mau tahu keadaannya Putri.
Please aku mau ketemu sama Putri, Bu.
Masalah ini biar aku yang.
Jadi ngapain lo masih deketin Putri?
Jangan sampai nyokapnya Putri tahu.
Kalau beasiswa Putri dicabut.
Karena itu bisa menghancurkan harapan nyokapnya Putri.
Lo licik banget jadi orang.
Sebelum bilang gue licik.
Masalah ini bisa terjadi.
Penyebabnya itu karena bokapnya Mel.
gak suka liat lo deket sama putri
Gak usah banyak ngomong.
Gak usah sok paling tahu semua.
Sok ceramahin gue.
Karena gue yang paling tahu sebenarnya kayak apa.
Terus apa yang udah lo lakuin buat Putri?
Lo belain dia.
Lo lindungi dia.
Atau lo nyelesain masalah Putri.
Itu enggak sama sekali.
Dan lo gak bisa berbuat apa-apa.
Lo takut diancam sama bokapnya Mel?
Lo takut kehilangan semua fasilitas lo.
Masalah ini bisa melebar ke mana-mana, Ren.
Gue gak mau.
Nyokapnya Putri ikut kebawa-bawa.
Atau lo gak kenal sama sekali dengan Putri?

Dan lo gak bisa berbuat apa-apa.
Lo takut kehilangan semua fasilitas lo.
lo takut kehilangan semua fasilitas lo